Erupsi Gunung Agung yang terjadi hingga Senin pagi ini menyebabkan ditutupnya Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Pada pukul 7 pagi waktu Indonesia Tengah. Para
Dua penerbangan dari dan menuju Bali terkena dampaknya.
Dilansir detik.com, penutupan dilakukan melalui notice to airmen ataupun juga NOTAM.
Yang dikeluarkan pukul 7 lewat 15 menit waktu Indonesia Tengah.
Yang menyatakan penutupan berlangsung hingga 28 November 2017.
Pukul 7 pagi waktu Indonesia Tengah, ratusan penerbangan dari dan menuju Bali pun terdampak.
Penutupan Bandara Ngurah Rai disebabkan oleh abu vulkanis yang dinilai sudah menutupi wilayah Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Dan kini kita tersambung dengan koresponden CNN Indonesia, sudah ada Nyoman Wiryadinata.
Sampai saat ini. Halo Nyoman, selamat sore.
Semoga Tuhan selalu melindungi Anda dan juga seluruh masyarakat yang ada di Bali.
Saat ini.
Hingga saat ini seperti apa kondisi di Bandara Ngurah Rai pasca dilakukan pengumuman penutupan, Nyoman?
Ya Hera, memang hingga sore ini Bandara I Gusti Ngurah Rai masih ditutup sementara.
Yang memang direncanakan hingga pukul 7 esok hari.
Data terakhir menunjukkan bahwa data BMKG maksud saya menunjukkan bahwa di ketinggian 3.000 feet abu vulkanik masih bergerak ke arah timur.
Termasuk juga di ketinggian.
2.000 feet, abu vulkanik juga masih mengarah ke arah selatan.
Ini khususnya untuk pemantauan BMKG di atas Bandara I Gusti Ngurah Rai termasuk di wilayah Denpasar.
Ini artinya bahwa abu vulkanik masih berada di atas kawasan atau area space yang ada di Bandara Ngurah Rai.
Sehingga evaluasi 6 jam terakhir sepasca ditutupnya Bandara Ngurah Rai menyatakan bahwa bandara masih ditutup sementara hingga esok hari.
Sementara untuk penumpang memang hingga siang tadi masih tampak.

ada beberapa perangkat yang menunggu di antrean
Para penumpang yang menunggu baik di depan konter masing-masing maskapai.
Termasuk juga mereka menunggu duduk duduk di ruangan atau di luar di terminal keberangkatan domestik maupun internasional.
Untuk menjadwal ulang tiket yang sudah mereka beli.
Dan di antaranya bahkan ada yang melakukan penukaran uang atau refund kembali tiket yang sudah mereka beli. Ada beberapa opsi memang, namun terbanyak adalah mereka melakukan.
Melakukan penjadwalan ulang dengan menggunakan moda transportasi yang sama, namun berharap besok bisa terbang ke tempat asal masing-masing.
Ada juga yang melakukan penukaran uang atau penukaran tiket dengan uang dan kemudian mereka mencoba untuk melalui jalan darat menuju ke Bandara Juanda.
Pihak Bandara Igusti Ngurah Rai juga menyiapkan bis-bis yang siap mengantar mereka ke Terminal Mengwi.
Untuk selanjutnya para penumpang bisa menuju ke Surabaya dengan kendaraan yang mereka inginkan.
Termasuk juga ada bis yang memang langsung menyiapkan mereka atau.
Ada para penumpang yang akan menuju ke Pulau Lombok ataupun nanti akan menaiki pesawat dari Bandara Internasional Lombok. Namun hingga sore tadi tercatat sekitar 135 penumpang yang melakukan.

Masyarakat yang ada di titik-titik yang terindikasi akan terdampak karena erupsi Gunung Agung ini? Ya, Hera, kalau melihat arah angin memang selalu berubah dan cepat. Kalau di letusan pertama pada Sabtu sore memang arah angin ke timur, kemudian di malam hari ketika pukul 10 malam arah angin ke barat, sehingga paginya pun arah angin balik lagi ke timur.
Termasuk pada Senin pagi ini memang mengarah ke barat sehingga ke selatan maksud saya, sehingga Bandara Igusti Ngurah Rai ditutup.
Jadi hampir semua bagian atau hampir semua lokasi kecuali di utara memang terdampak oleh adanya debu.
vulkanik Gunung Agung ini.
Bahkan di Besakih, saya lihat memang di malam hari, di hari Minggu malam juga terdapat banyak sekali debu abu vulkanik.
Yang menempel baik di tumbuhan maupun di area seputaran tersebut.
Sehingga warga di sana juga sudah mengosongkan kembali wilayah tersebut untuk mengungsi ke tempat tempat yang lebih aman.
Untuk pengungsi memang saat ini tercatat baru sekitar 23.000 orang, 737 orang dengan lokasi di 224 titik.
Hanya sedikit memang terlihat penambahannya seperti di Kabupaten Klungkung misalnya di Gor Swecapura.
Hanya ada penambahan sekitar 3.000 orang saja yang mengungsi ke tempat tersebut.
Namun untuk di Karangasem memang belum ada update yang terkini mengenai penambahan jumlah pengungsi.
Di pos-pos yang sudah disiapkan.
Para pengungsi ini memang sudah melakukan pengungsian secara mandiri.
Artinya mereka tidak panik seperti ketika awal Gunung Agung ditingkatkan statusnya dari siaga ke awas.
Dan mereka lebih ramah, lebih tidak panik seperti yang dulu.
Dan mereka bahkan membantu proses pembuatan tenda-tenda baru di tempat-tempat pengungsian yang masih terbuka.
Seperti yang terjadi di UPT Pertanian di Kecamatan Rendang, Hera.
Nyoman, Anda mungkin berkomunikasi dengan pihak BMKG dan sebagainya.
Dan mayoritas adalah karena keindahan alam.
Dengan adanya debu vulkanik ini, kira-kira berapa lama ini akan berlangsung menurut BMKG?
Hera, kalau kemarin memang sempat diberikan data track record, semacam track record begitu.
gunung agung meletus pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh tiga
Antara letusan pertama dan letusan balistik diistilahkan.
Kemudian ada letusan magmatik.
Kembali, itu prosesnya hampir mencapai 1 bulan lamanya.
Kalau melihat track record yang sempat dicatat oleh pihak BMKG.
Namun ini hanya berdasarkan tanggal saja.
Walaupun tidak pada saat itu tidak ada alat-alat canggih yang mencatat seperti seismograf.
Sehingga tren kegempaan seperti apa yang menyebabkan Gunung Agung meletus maupun berapa lama proses meletus dan berapa lama proses letusan-letusan berikutnya akan terjadi.
Hanya saja berdasarkan lama hari.
Diperkirakan memang selama sebulan.
Semenjak terjadinya letusan magmatik, kemudian ada lava pijar selama sebulan.
Setelah itu disusul dengan letusan-letusan berikutnya.
Namun memang tidak ada prediksi.
Kapan akan Gunung Agung meletus secara besar.
Apakah juga nanti bisa ada juga kemungkinan?
Gunung Agung juga akan kembali normal.
Tidak bisa diprediksi oleh pihak BMKG sendiri.
Karena pihak PPMPG maksud saya karena mereka tidak punya data akurat.
Dengan alat yang canggih.
Dibandingkan dengan ketika mereka di tahun 62.
Ini yang menjadi salah satu kendala.
Tidak bisa diprediksi ya ketika tipe gempa seperti apa yang kemudian menyebabkan letusan letusan susulan seperti ini.
Kalau kita melihat dampaknya mungkin sangat luar biasa.
Kalau hari ini saja tercatat ada 446 penerbangan yang cancel.
Baik ke Bali maupun keluar Bali.
Di terminal internasional saja ada sebanyak 100.
196 penerbangan yang batal.
Termasuk di domestik sebanyak 249 penerbangan yang juga batal.
Kalau sehari-harinya ataupun hari normal, biasanya Bandara Ngurah Rai melayani sekitar 59 ribu penumpang.
Dengan layanan pesawat secara normal sebanyak 402 pesawat atau penerbangan per hari.
Bisa dibayangkan berapa kerugian dari sektor pariwisata.
Tamu maupun warga Bali yang keluar ke Bali maupun menuju Pulau Bali, Hera.
I Gede Nyoman Wiryadinata, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih laporan Anda dan berhati-hati dalam bertugas.